Mau ngapain lu di ruangan gue?
Gue ke sini tuh gue cuma mau bilang terima kasih banget ya.
Karena lo tuh udah ngasih harta buat gue.
Dan akhirnya lo liat dong, berjalan dengan lancar.
Gue gak nyangka ya gue, aduh, gue bersyukur banget gue punya kakak kayak lo.
Lo bukan cuma ngasih harta doang buat gue, ya.
Tapi lo juga ngasih klien lo satu persatu buat gue.
Kalau kamu ada apa-apa, kamu bilang sama papa ya, sayang ya.
Sebenarnya Clara tuh udah capek, Pa.
Clara tuh selalu dituduh kalau Clara ini nggak benar.
Putri sama Raja tuh gak pernah percaya sama Clara, Pa.
Padahal Papa tahu kan, Pa.
Anak di dalam kandungan Clara ini adalah anaknya Raja, Pak.
Yang Clara mau cuma satu, Pa.
Raja bersikap adil, udah itu aja.
Nanti Papa coba bicarain sama Raja.
Papa akan minta dia untuk bersikap adil sama kamu.
Papa udah baik banget.
Saya baru dapat supplier baru.
Yang bisa kasih harga lebih murah dari perusahaan Bapak.
Lagi pula kita belum tanda tangan MOU, Pak.
Jadi terpaksa saya harus menghentikan kerjasama dengan perusahaan Bapak.
Pak, maaf, Pak.
Saya mohon kebijakan.
Kalau Bapak membatalkan kerjasama ini,
Perusahaan saya bisa rugi besar, Pak. Saya.
Saya juga minta tolong pengertian Bapak.
Sebab keputusan ini nggak mudah bagi saya.
Saya juga tidak mau rugi, Bang.
Mama bersyukur sekali bisa lihat kamu dan keluarga kamu.
Kumpul bersama seperti ini lagi.

Banget.
Yang penting sekarang.
Aku, Arshila sama Raja akan selalu bersama.
Kamu harus kasih kesempatan pada Raja.
Untuk memberikan perhatiannya juga pada Clara.
Karena biar gimana pun juga.
Clara sedang mengandung anaknya Raja.
Aku gak pernah larang Raja untuk kasih perhatian sama Clara.
Raja itu suami aku.
Dan aku percaya sama Raja.
Kalau Raja itu bukan ayah dari anaknya Clara.

Eits.
Gue ke sini tuh gue cuma.
Mau bilang.
karena lo tuh udah ngasih harta buat gue

karena lo tuh udah ngasih harta buat gue
Buat gue. Dan akhirnya lo liat dong, berjalan dengan lancar. Gue gak nyangka ya, gue bersyukur.
Banget gue punya kakak kayak lo. Lo bukan cuma ngasih harta doang buat gue, ya. Tapi lo juga.
Ngasih klien lo satu persatu buat gue. Maksud lo apa? Enggak, gue gak ada maksud apa-apa, gue cuma bilang doang.
Ya, gue cuma nggak tahu kalau misalnya nanti semua penawaran gue tuh diterima dan akhirnya lo nggak dapat.
Apa-apa. Jadi lu orang yang ngambil semua tender gua? Hah? Ya enggak. Gue cuman, apa ya, ini bisnis.
Man, ya. Ya, menurut gua kalau misalnya lo mau perbaikin semuanya, ya tinggal lo fixin. Kurang puas lo. Kurang puas.
Sekarang lu mau ngancurin usaha gue. Semakin lo marah, semakin lo emosi, itu bikin gue makin bahagia.
Tante, aku udah benar-benar begah ya, Tante. Clara, jangan. Clara, Clara, jangan kayak begitu. Tante. Aku udah nggak mau, Tante. Clara. Udah cukup.
Pakai sekarang. Nggak bisa kayak begitu. Enggak. Ayo pakai. Ayo. Enggak, tante, tante, tante, tante udah cukup ya, tante.
Berhenti Tante maksa aku, Tante. Udah cukup aku ikutin permainan Tante. Dan sekarang yang aku minta, Tante keluar.
Kamu harus tahan. Kamu harus pakai ini. Karena ini yang akan menyelamatkan kamu.
Kalau kamu pergi ntar yang jagain aku di rumah siapa?
Lady, Lady, lepasin tangan aku. Kamu nggak boleh megang-megang tangan aku. Ingat, kamu
Ibu tiri aku.
Gimana pun juga, aku harus tetap pergi. Ya, kamu usah khawatir. Aku udah suruh satpam untuk jaga rumah ini.
Papa penting bagi aku. Ih, kenapa jadi susah sih deketin Dewa?
Aku harus cari cara lain nih buat ngedapetin Dewa. Apa pun yang terjadi, aku harus bisa dapetin Dewa.
Clara, Mama mau bicara sama kamu.
Bicara apa, Ma?
Maaf, kaki saya kepentok.
Lebih baik sekarang Mama sama Tante Andis keluar dari kamar aku.
Aku pengen istirahat.
Aku gak mau diganggu sama kalian berdua.
Tapi mama mau bicara sama kamu.
Ini anak orang mau ngomong malah ditutup.
Aduh, hampir aja ketahuan.
Eh Andis, kamu denger ya?
Saya nggak akan pernah percaya sama kamu. Jadi saya akan tetap awasin kamu.
Kamu tunggu aja ya pembalasanku.
Aku akan buat kamu tunduk sama aku.